Anies Rashid Baswedan lahir pada 7 Mei 1969 di Kuningan, Jawa Barat.
Orang tua Anies dikenal sebagai pasangan akademisi.
Rashid Baswedan adalah mantan Wakil Rektor Universitas Islam Indonesia.
Sementara ibunya, Aliyah Rasyid, adalah guru besar Universitas Negeri Yogyakarta.
Di usianya yang ke-38, Anies menjadi rektor termuda di Indonesia.
Saat dipilih sebagai Rektor Universitas Paramadina.
Kiprahnya di pemerintahan dimulai ketika menjadi anggota tim 8 KPK pada 2010.
Dan menjadi Ketua Komite Etik KPK pada 2003.
Pada 2014, Presiden Joko Widodo mengangkat Anies Baswedan sebagai Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Namun pada pengumuman reshuffle kedua,
Presiden Joko Widodo mengganti posisi Anies dengan Muhajir Effendi.
Berbeda dengan Anies Baswedan, wakilnya Sandiaga Salahuddin Uno.
Terlahir sebagai seorang anak pengusaha.
Sebelum turun ke kancah politik, pria kelahiran Rumbai Pekanbaru ini
Menjabat sebagai Ketua Komite Tetap Bidang UMKM Kamar Dagang dan Industri Indonesia sejak 2004.
Kesuksesan Sandi di dunia bisnis juga pernah membawa dirinya masuk di jajaran orang terkaya di Indonesia.
Versi majalah Forbes tahun 2000.
Ia juga pernah dianugerahi sebagai Indonesian Entrepreneur of the Year oleh Enterprise Asia.
Di perjalanan karir menuju DKI 1,
Sandiaga Uno pernah diperiksa KPK dalam dua kasus dugaan korupsi.
Ia diperiksa sebagai saksi untuk Muhammad Nazaruddin.
Dan tersangka mantan Direktur Utama PT Duta Graha Indah.
Sandi juga pernah diperiksa sebagai saksi atas tersangka Direktur Utama PT Graha Indah, Dudung Purwadi.
Dalam dugaan kasus korupsi proyek pembangunan Rumah Sakit Pendidikan Khusus Penyakit Infeksi dan Pariwisata.
universitas udayana tahun dua ribu sembilan dua ribu sebelas
Di awal karir politiknya,
Sandi terjun dalam kancah Pilkada DKI Jakarta 2017 berpasangan dengan Anies Baswedan.
Bersaing melawan pasangan petahana Ahok Jarot dan Agus Silvi di putaran pertama.
Pasangan Anies Sandiaga bisa mengalahkan pasangan Ahok Jarot di putaran kedua pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
di atas tujuan

Tarik, CNN Indonesia.
dan diperkirakan sebagai saksi atas tersangka petahana gubernur dki jakarta dua ribu tujuh belas
di awal karir politiknya
sandi terjun dalam kancah pilkada dki jakarta dua ribu tujuh belas berpasangan dengan anies baswedan
dengan anggota pembangunan perumahan pembangunan perumahan dan dari bersama pembangunan perumahan